Kemudian saudara keluar, apa saudara masuk, saudara Putri keluar.
Kemudian pada waktu penyerahan uang dia tidak ada.
Tetapi pada waktu penyerahan handphone.
Terdakwa Putri masuk lagi ke dalam ruang kerja itu.
Betul yang mulia, ada, seingat saya ada Ibu Putri.
Jadi yang di dalam ruangan itu ada kalian berlima lah ya.
Iya, Yang Mulia.
Saudara Ferdy Sambo, Saudara Putri Candrawathi.
Terus apa saudara, terus saudara Richard Eliezer dan saudara Kuat Ma'ruf.
Betul, Yang Mulia.
Ada yang lain?
Tidak ada, Yang Mulia. Tidak.
Setelah itu, setelah disampaikan itu suasananya kan sudah santai ya, sudah agak rileks ya.
Setelah itu sempat masang kartu itu, Yang Mulia.
Kartu, oh diberikan nomor juga? Enggak. Atau memindahkan?
Mindah aja yang mulia.
Memindahkan, terus data-data yang ada di handphone saudara? Iya, Yang Mulia.
Tidak dipindahkan, yang mulia.
Hanya pindah kartu aja, tapi saya membantu punya Om Kuat waktu itu.
Setelah itu kami turun dan karena punya Om Kuat tidak.
Karena saya tidak bisa mindah kontak-kontak dari Samsung ke iPhone.
Jadi kontaknya tidak keluar, yang mulia.
Dan Om Kuat minta supaya dikembalikan aja, nanti handphonenya disimpan, seperti itu, Yang Mulia.
Terus handphone lama saudara masih dipegang atau?
Handphone lama saya sudah saya hancurkan, Yang Mulia.
Sudah saudara hancurkan. Kenapa saudara hancurkan?
Karena waktu itu kan memang nggak mau ada penyitaan handphone, Yang Mulia.
Terus saya sempat tanya-tanya kepada orang di situ kalau semuanya file-file pribadi, foto atau video itu.
Dihapus keluar lagi apa enggak. Katanya tetap keluar, makanya saya hancurkan yang mulia.
Tetap keluar, makanya saudara hancurkan.
Betul, Yang Mulia.